4 tahun bertahan di lokasi bencana dengan kondisi rumah yang makin miring.
Inilah yang harus dihadapi tiga keluarga di Kampung Gunung Batu, Sukabumi, Jawa Barat.
Bencana pergerakan tanah yang menerjang kampung ini pada Mei 2019 silam meluluh lantahkan 129 rumah.
Kampung yang dulu dihuni hampir 500 jiwa tersebut kini layaknya kampung mati.
Omah Romlah adalah satu dari 9 warga yang memilih bertahan lantaran tak punya pilihan tempat tinggal lain.
Padahal bagian rumah seperti tempat cuci piring juga tidak lagi simetris.
Dinding dan lantai pun sudah retak.
Kalau harapan ingin itu ya kepada pemerintah, ingin cepat-cepat gitu lah dibangunin apa.
Ya huntap gitu, biar ada tempat tinggal yang nyaman gitu, nggak takut gitu.
Para penghuni rumah miring ini mengaku terpaksa mengambil resiko.
Karena menunggu janji pemerintah memberikan tempat tinggal.
Itu telah dibangunkan untuk huntap di lokasi Cimenteng.
Nah, sampai sekarang belum terjadi huntapnya, makanya Abah.
Memaksain diri diam di sini.
Sementara itu hampir seluruh korban pergerakan tanah di Kampung Gunung Batu hingga kini masih bertahan di hunian sementara di Kampung Ciboregah.
Hunian sementara yang seharusnya hanya 2 tahun.
Terpaksa dihuni selama 4 tahun karena tak ada kejelasan mengenai hunian tetap dari pemerintah.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.